Gue akan nikahin lo, tapi ada syaratnya.
Nyokap lu harus ngasih posisi di perusahaannya dia.
Atau minimal dia ngasih gue modal buat usaha.
Aduh Bang, udah berapa banyak sih Vera kasih abang uang?
Katanya mau buka usaha ini, usaha itu.
Tapi satu pun nggak ada hasilnya. Mana, Bang? Mana?
Gue butuh duit banyak, Fer.
Lu pikir selama ini lu ngasih gue duit gue cukup buat buka usaha? Hah?
Pokoknya Vera nggak mau tahu, kita harus menikah.
Kalau Rahmat masih deket aja sama Rima,
Rencana kita nggak akan pernah berhasil.
Iya, tapi yang saya tahu tuh Rahma tuh sangat mencintai Rima.
Aku akan mengirim Rahmat ke Kalimantan, Jeng.
Kebetulan perusahaanku di sana ada bisnis.
Terus kelanjutannya gimana, Bayu?
Ya banyak dong, Jeng.
Ya, tapi gimana caranya?
Masa kamu begitu aja nggak bisa sih?
Saya sih berharap, Jeng, rencana kita ini berhasil. Saya ini udah capek, saya udah pingin pensiun. Suatu saat saya juga pingin.
Rahmatlah yang menjalankan perusahaanku. Tapi
Eh, lu tuh bisa ngepel gak sih? Hah? Bisa, Mbak. Masa ngepel aja saya nggak bisa? Elah, kalau emang lu bisa kerja, kok lama banget sih kerjaan lu?
Saya nggak bisa kerja cepat-cepat.
Lagi hamil, Mbak.
Lu tuh jangan mentang-mentang ya.
Lu kawin sama Den Rahmat, terus lo ngerasa derajat lo paling tinggi.
Lebih tinggi dari gue. Siapa lu?
Pak Ujang belanjanya cepet bawa masuk.
Si, si, si. Lu denger gak suaranya?
Mobil nyonya dateng tuh. Cepetan deh.
Lama banget sih.
Megangin perut aja, udah tahu hamil juga.
Pulang. Maaf, Bu. Maaf, maaf mulu. Jang, kasih belanjaan.

Udah, ngapain kamu di situ? Pergi.
Loh, kamu kok ngepel sendirian, Santi?
Iya nya, habisnya si Rimanya kagak mau ngepel.
Dia nggak mau.
Ada apa, Bu? Ada apa, Bu? Kamu tuh keterlaluan ya sekarang ya.
Kenapa, kenapa, kenapa kamu tidak bantuin Santi ngepel?
Hah? Kenapa? Kamu tuh merasa sudah jadi majikan di rumah ini, iya?
Kamu itu tinggal di rumahnya Rahmat, jadi kamu itu harus ikut peraturan di rumah ini.
Taruh itu di situ.
Sekarang cepat ngepel. Cepat.
Santi, cepat kasihkan file itu ke Rima.
Untung aja lo kawin sama Den Rahmat.
Kalau kagak, lu sama statusnya sama gue.
bisa kita pergi

kagak mungkin ini ganti itu
Eh, lu pergi.
Saya sudah terima kabar dari Kalimantan.
Sepertinya kita harus segera mengatasi masalah ini dengan segera.
Lebih cepat kamu berangkat itu lebih baik.
Sayang, aku jalan dulu ya.
Kamu jangan kerja terlalu capek. Kan lagi hamil.
Mas cuma sebentar kok.
Bu, ini
ini prima ya
Ujang.
Ma, Rahmat itu kan udah punya istri.
Apaan sih?
Rahman itu kan sudah bercerai sama istrinya.
Tapi Vera cinta sama Bang Baron, Ma.
Kalau kamu nggak mau menikah.
Dan nurut apa kata mama.
Mama nggak akan kasih kamu uang lagi.
Dan kamu ingat.
Mengenai warisan Mama akan kasih sama kakak kamu.
Kamu dengar itu?
Apanya? Kurang kenceng pijitannya.
Ini denger, San.
Si Rahmat itu kan mau menikah sama si Vera.
Berarti saya berbesan sama orang kaya.
Ibu jadi kaya, San.
Tapi si Rima mau dikemanain ya?
Apa diganti aja sama Aye?
Si Rima itu harus cerai dengan si Rahmat.
Saya udah muak liat anak itu.
Saya mau dia tuh pergi dari rumah ini.
Harus bantu Cesar.
Pastinya, Ayu juga gak demen sama si Rima.
Mau ke mana, Nyak?
Beres. Udah cepet.
Nyokap lu harus ngasih posisi di perusahaannya dia. Atau minimal dia ngasih gua modal buat usaha.
Aduh Bang, udah berapa banyak sih Vera kasih abang uang? Katanya mau buka usaha ini, usaha itu. Tapi
Satu pun nggak ada hasilnya. Mana, Bang? Mana? Gue butuh duit banyak, Fer. Lu pikir selama ini lu ngasih gue duit gue cukup?
Buat buka usaha. Pokoknya Vera nggak mau tahu. Kita harus menikah. Eh, Bang, Bang. Bang, Bang, Bang. Mana sih? Lepasin.
Dia harus minta maaf sama gue. Kalau perlu dia sujud di kaki gue. Dan gue perlu banyak duit buat modal. Itu yang penting.